Masih menyaksikan CNN Indonesia News Update dan akan kita saksikan kembali.
Ini dia rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua yang saat ini sedang berlangsung di mana yang Anda saksikan.
Ini adalah adegan-adegan yang berlangsung di ruang tengah rumah dinas Kadiv Propam Polri.
Yang berlokasi di Jalan Duren 3, Jakarta Selatan.
Tadi sudah berlangsung rangkaian rekonstruksi adegan pembunuhan Brigadir Yosua.
Termasuk di antaranya satu di antara 27 adegan yang diperagakan di lokasi ini adalah adegan penembakan.
Yang dilakukan kepada Brigadir Yosua.
Baik, ini dia. Kita masih menyaksikan bagaimana kemudian suasana di ruang tengah.
Di rumah dinas Kadif Propam Polri, di mana para tersangka ini adalah mereka-mereka yang mengenakan baju berwarna oranye.
Ada total 5 tersangka yang hadir di sini.
Dan tadi sudah juga diperankan atau dilakukan rekonstruksi adegan pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Yakni penembakan yang dilakukan kepada Brigadir Yosua.
Total, kalau berdasarkan data, ini memang akan ada 27 adegan yang akan diperankan di rumah dinas mantan Kadiv Propam Polri ini.
Yang berlokasi di Duren 3 yang merupakan lokasi terakhir dari rekonstruksi pembunuhan ini.
Dan juga dalam posisi tangan terikat.
Kecuali Putri Candrawathi yang belum berstatus tahanan. Seperti yang Anda lihat di tayangan saat ini, proses rekonstruksi yang berlangsung di ruang tengah rumah dinas mantan Kadiv Propam.
Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo terlihat jelas berada di ruang tengah rumahnya.
Dan memperagakan adegan peristiwa yang terjadi pada 18 Agustus lalu.
Kami informasikan kembali ada 78 adegan yang meliputi.
Kejadian di Rumah Magelang sebanyak 16 adegan.
Peristiwa ini terjadi pada tanggal 4, 7, dan 8 Agustus 2000.
Dan juga di rumah Saguling, di rumah di Jalan Saguling sebanyak 35 adegan.
Meliputi peristiwa pada tanggal 8 Agustus dan juga pasca.